Mau ke mana lu, Din?
Gua tanya apa lu jawab apa?
Terserah lu aja dah.
Lagian lu pakai nanya.
Tukang ojek tugasnya apa?
Nah, itu lu tahu.
Ya kali, Bang Ojak dari mana gitu.
Dari mall kek, dari pasar kek, dari rumah kek.
Kamu mah ada-ada aja.
Kalau siang-siang begini mah mana mungkin ojak mau ada di rumah, Mot.
Bisa diomelin emak.
Oh, seperti itu.
Tadi gua habis nganterin orang ke puskesmas.
Lagi banyak yang sakit.
Geplak, so tau lo.
Ya, pancaroba tuh penggantian musim, Bang.
Dari musim panas ke musim hujan.
Wah, hebat kamu, Mot.
Makanya baca, Bang, baca.
Beli koran gua.
Ya udah sini biar lu dapet pahala.
Korannya sini gue baca.
Kerja, Mot, kerja.
Jangan nyender aja.
Tutup mulut lu apa, Di?
Ah, lu ada.

jangan lupa ya
Iya, Ji.
Lagi ada yang ngomongin tuh.
Itu mau bangkit mulu dari tadi.
Memangnya bersin sekali dua kali.
Padahal Pak Haji, saya teh bersin dari pagi nggak berhenti berhenti.
Terus aja.

Berarti yang ngomongnya banyak juga, di.
Hebat juga lo.
Artis.
Banyak yang ngomongin atuh, Ji.
Lu kan memang mirip artis, Di.
Artis dari Jepang.
Di Jepang yang mana?
Temennya Nobita sama Doraemon yang kecil.
Temennya Nobita, Doraemon yang kecil.
Suneo. Iya, Sumo. Suneo, Ji.
Udah pada mahal.
Kenapa nggak pakai motor aja sih, Mas Pur?
Gue masih muda, Mot.
Gue belum kawin.
Gue juga masih pengen ngerasain nikah.
Paling tuh motor nggak sampai Semarang.
Sampai Cikampek juga udah mogok.
Udah mau lebaran.
Emak mau ngasih Tati THR ya?
Mak mau beberes rumah.
Kalau perlu dicet.
Biar kelihatan lebih bersih.
Apanya yang dicet ya?
Cuma beberapa tempat doang kali ya?
Kalau cat semuanya kan pasti mahal.
Terus yang mau dicat yang mana, Mak?
Jangan, dapur makan gak kelihatan.
Emangnya kenapa kok harus kelihatan sama orang, Mak?
Ya, cuma biar kelihatan orang aja.
Pamer dong, Mak.
Cuman biar kelihatan orang.
Tadi emang lo nyari tiketnya di mana?
Ke Pulau Gadung.
Siapa tahu lebih murah.
Jauh, Jak, males.
Ah, lo mau murahnya doang.
Enggak, handphone Mang Ojak kali.
Kasih. Sama.
Masya Allah.
Mau ke mana lu, Din?
Gua tanya apa lu jawab apa?
Terserah lu aja dah.
Mau ke mana, Mak?
Ini udah selesai, Mak.
Makasih ya Yan, Surti.
Mak, tadi kan juga ikut bantuin.
Iya, Mak tahu.
Yaudah ya, mak jalan dulu ya.
Kamu ngapain sih, Bob?
Lap sepatu, Pak.
Kenapa kagak di dalam aja sih?
Tadi ngelap di dalam disuruh ngelap di luar.
Katanya takut lantainya kotor.
Ke mana?
Katanya suruh ngelap di dalam.
Di sini aja.
Ntar lantainya kotor.
Masuk kamar, Be.
Ngapain lu ke kamar?